Selesai jeda, setelah menjalani serangkaian tahap seleksi tim Garuda Muda Indonesia.
Kembali berlatih di lapangan Sekolah Pelita Harapan Karawaci, Tangerang, Banten, Jumat pagi.
Sementara itu Evan Dimas yang masih menjalani pemulihan terpaksa berlatih terpisah dengan rekan-rekannya.
Latihan perdana Timnas Indonesia kembali digelar di lapangan SPH Karawaci, Tangerang, Jumat pagi 17 Maret.
Pelatih Luis Milla pun langsung menyiapkan jadwal latihan yang padat.
Pria asal Spanyol ini menginginkan anak asuhnya selalu tampil prima di lapangan.
Dalam latihan kali ini, Milla menekankan pola permainan cepat dan kekompakan tim dalam melakukan transisi dari menyerang menjadi bertahan.
Untuk itu, tim Garuda Muda dituntut memiliki gelandang yang dapat mengatur irama permainan dan mengalirkan bola dengan baik ke depan gawang.
Namun sayang, ketika dibutuhkan, seorang gelandang yang energetik, Evan Dimas, belum bisa bergabung dalam skuad Milan.
Gelandang Bhayangkara FC ini masih menjalani pemulihan.
Setelah cedera saat melakoni seleksi timnas tahap akhir.
Evan Dimas dia masih sakit ya, ankle yang kemarin waktu game terakhir di seleksi ketiga kemarin.
Jadi diagnosa dokter memang masih ada pembengkakan, jadi dia butuh istirahat.
Sejauh ini ya saya rasa sudah baik, cuman kita bisa lebih baik dari ini.
Komunikasi ya masih butuh dikembangin lagi.
Latihan digelar selama 3 hari.
Sebelum laga persahabatan melawan Myanmar berlangsung.
Maret mendatang di Stadion Pakansari Bogor.
Meski hanya laga persahabatan, kemenangan bisa mendongkrak peringkat Indonesia di ranking FIFA.
Dodi Wahyudi, Tangerang.